Pertandingan pacuan kuda pon yang digelar di Pangandaran, Jawa Barat diwarnai kecelakaan setelah kuda bersenggolan di tikungan.
Dua joki terluka dan dibawa ke puskesmas.
Pertandingan pacuan kuda pada babak penyisihan PON 2016 digelar di lapangan pacuan kuda Legok, Jawa.
Kabupaten Pangandaran berjalan dengan ketat, terutama di kelas sprint 1200 meter diikuti sekitar 16 kuda dalam dua kali hit atau race balapan.
Beberapa kuda saling bersenggolan di tikungan, mengakibatkan dua joki dari kontingen Jawa Timur dan Jawa Tengah harus dibawa ke puskesmas.
Mereka terjatuh setelah keduanya saling bersenggolan saat memacu kuda.
Trek pacuan sempat terganggu hujan deras yang mengakibatkan trek cukup licin dan berlumpur.
Namun pertandingan babak penyisihan bisa dirampungkan dalam satu hari.